Ngapain anak kecil itu nangis-nangis di makamnya Mas Bayu?
Siapa ya anak kecil itu?
Jadi Om Bayu udah meninggal.
Om Bayu kenapa pergi, Om?
Om kenapa tinggalin Abi?
Alfi udah anggap Om kayak ayah Alfi sendiri.
Om udah janji mau sekolahin Abi.
Om mau ngeliat Abi sembuh.
Mau ajak jalan-jalan Abi.
Mau ke pantai, naik gunung.
Kalau Abi sembuh, pasti Abi sembuh.
Abi itu anak kamu, Mas.
Kenapa kamu sampai menutup mata?
Tidak mau mengakui Abi sebagai anak kamu.
Di depan Abi.
Ampuni suami hamba.
ampuni semua mihamba
Bunganya berapa, Mbak?
Sebentar ya kembaliannya.
Itu kan Dewi.
Sama anak kecil.
Ngapain anak kecil itu?
Siapa ya anak kecil itu?

Aku

bukannya dari tadi sekalian
bukannya dari tadi sekalian
Aku.
udah gak usah
udah gak usah
Mama ngadep dulu di mobil, terus aku beli airnya dulu ya. Kamu nih.
Gimana caranya biar mama gak lihat Dewi dan anak kecil itu ya?
Ampun, Ma.
Aduh, sini, Abi sebentar.
Gak apa-apa. Sebentar, Abi jangan bersuara.
Kan aku udah bilang nanti kita ke sininya kalau kaki mama udah sembuh.
Gak usah atur-atur Mama.
Lebih baik kamu atur tuh anak kamu.
Biar nggak bikin omanya celaka kayak gini.
Udah, udah. Mama bisa sendiri.
Untung Dewi udah pergi.
Tante Dewi sih lapar nih.
Sebelum ke toko kita makan dulu yuk.
Abi pengennya apa?
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
Aku benar-benar gak punya pengalaman sebagai ibu.
Kalau anak ngambek seperti ini, aku harus
Sebentar lagi ibunya Mas Bayu akan mencari aku.
Tolong antarkan surat ini sesuai dengan alamat yang sudah saya kirim.
Nanti kamu saya transfer.
Ini akan menjadi tambang emasku yang baru.
Sebelum aku menemukan anak itu.
Ada kiriman surat.
Untuk Ibu Retno Kusumo.
Terima kasih ya.
Dan dia akan memohon-mohon padaku untuk bertemu dengan cucunya.
Pasti ibunya Bayu gak nyangka kalau aku yang ngirimin foto itu.
Dan sebentar lagi nggak hanya uang yang akan menyampiri aku.
Tapi aku akan mendapatkan harta warisan dari Mas Bayu yang akan turun ke anak itu.
Depan kiri ya.
Abi tunggu Tante Dewi.
Kalau Abi lari-lari seperti tadi itu nanti Abi bisa sakit.
Bos Sarah pergi.
Om Bayu pergi.
Sekarang Alfi sendirian, Tante.
Gak ada yang jagain Abi lagi.
Tante Dewi juga sendirian sekarang.
Abi, percaya nggak?
Allah itu gak akan ngebiarin umatnya sendirian.
Setelah Mbok Saro dan Om Bayu pergi.
Allah kirim Tante Dewi.
Tante Dewi juga sama.
Setelah Om Bayu ninggalin Tante Dewi.
Tante Dewi sekarang nggak sendirian lagi.
Karena Allah mengirim Abi untuk Tante Dewi.
Tapi kalau Tante Dewi pergi.
Siapa yang jagain Abi, Tante?
Tante Dewi gak akan ke mana-mana.
Aku

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.